Satgas COVID-19 Jawa Timur meminta masyarakat terus mengenakan masker selama pandemi belum berakhir.
Pencabutan PPKM hanya membolehkan pelibatan massa dalam jumlah besar.
Tapi bukan meniadakan protokol kesehatan.
Menurut juru bicara Satgas COVID-19 Jawa Timur, Mahyan Jibril,
Aturan selama pandemi menciptakan gaya hidup baru, mengenakan masker.
Yang justru membawa dampak baik bagi kesehatan.
Karena penggunaan masker tidak hanya menghindarkan dari penularan COVID-19,
Tapi juga bisa menghindari infeksi lain seperti ISPA dan TBC.
Masker tetap wajib digunakan di daerah berisiko tinggi, yaitu rumah sakit.
Apakah efektif atau tidak? Nah, itu yang akan terus kita evaluasi.
Di Pak Mendagri pun sudah menyampaikan.
Kalau misalnya nih ternyata nanti kita sudah lepas nggak ada PPKM.
Ternyata kok kasus itu naik lagi, ya mungkin bisa diberlakukan lagi sebenarnya PPKM gitu.
Para calon penumpang kereta api di daerah operasi 8.
Tetap harus mengenakan masker ketika berada di stasiun.
Dan di dalam kereta api.
Secara umum para calon dan penumpang kereta api di Stasiun Gubeng.
Terlihat patuh mengenakan masker.
Hanya beberapa orang yang tidak taat.
Sebuah posko kesehatan juga disiagakan untuk melayani kebutuhan vaksin.
Dalam sehari posko ini bisa memvaksin hingga belasan orang.
Vaksin sebagai syarat perjalanan harus sudah dilakukan minimal sehari sebelum tanggal keberangkatan.
PT KAI Daop 8 berhak membatalkan tiket penumpang kalau tidak memenuhi syarat kesehatan.
Sejak 22 Desember 2020.
Sudah membatalkan 200-an calon penumpang yang tidak memenuhi syarat kesehatan.
Tercatat ada sekitar 270-an penumpang kereta api jarak jauh.
Yang tidak kami izinkan untuk melaksanakan perjalanan.
Karena memang dia tidak memenuhi syarat yang telah ditetapkan tersebut.
Di antaranya adalah dia tidak atau belum melaksanakan vaksinasi booster.
Ataupun juga suhu tubuh melebihi dari ketentuan.
Yaitu 37,3 derajat Celcius ketika dia melaksanakan boarding.
Dicky Budiman membenarkan kondisi Indonesia saat ini sudah jauh lebih baik.
Ini ditunjukkan dari angka penularan yang rendah dan capaian vaksinasi yang tinggi.
Tapi Diki menyayangkan pencabutan PPKM ini.
Pasalnya di Tiongkok telah beredar subvarian baru yang kemampuannya melebihi sebelumnya.
Maka PPKM ini setidaknya di level 1.
Paling tinggi juga dua, itu yang harus kita lakukan.
Tentunya dengan penguatan di vaksinasi, ya, protokol kesehatan.
Ya, memang situasinya memang seperti itu.
COVID ini memang belum bisa kita prediksi.
Belum dalam satu kriteria yang disebut endemik stabil.
Belum, ya belum.
Dan belum ada pejabat WHO yang mengatakan bahwa ini juga.
Atau epidemiologi dunia yang mengatakan bahwa ini satu situasi yang sudah endemik di dunia.
Diki Budiman menambahkan PPKM masih perlu diterapkan di penghujung 2022 ini.
Atau setidaknya hingga Maret 2000.
Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.